Yang pertama, kita identifikasi sebagai kasus nomor 07, perempuan 59 tahun.
Kondisinya nampak sakit ringan sedang, stabil.
Ini adalah kasus imported case. Beliau yang bersangkutan ini baru kembali dari luar negeri dan kemudian beberapa saat kemudian menunjukkan gejala-gejala seperti itu.
Kemudian dilakukan pemeriksaan baik dengan PCR di 4 hari yang lalu, kemudian kita juga periksa dengan genome sequencing di 4 hari yang lalu. Hasilnya hari ini kita sudah dapatkan hasilnya, yaitu.
Positif sebagai kasus nomor dua.
Selanjutnya pasien 08, laki-laki 56 tahun.
Pasien ini tertular oleh 07 karena memang suami istri.
Sekarang menggunakan beberapa peralatan, infus, oksigen.
Karena sebelum kontak dengan 07, 08 ini sudah sakit duluan.
Tetapi bukan sakit COVID.
Sakit karena diare dan kemudian ditambah dengan riwayat diabetes.
Sehingga sekarang terpapar oleh 07.
Nampak sakit sedang ke arah berat.
Saya lanjutkan kasus berikutnya, kasus
Perempuan, 55 tahun.
Kondisi sekarang nampak sakit ringan sedang.
Tanpa ada penyakit penyulit sebelumnya.
Pasien ini juga imported case, bukan bagian dari klaster yang mana pun.
Datang dari luar negeri.
Kemudian yang berikutnya, pasien nomor
Nampak dalam kondisi sakit ringan sedang.
Ini adalah bagian dari tracing kita atas kasus.
Kemudian yang berikutnya.
Perempuan 54 tahun.
Kondisi nampak sakit ringan sedang.
Ini adalah juga bagian dari tracing kontak kasus.

Kasus dengan identifikasi.
Juga hasil tracing dari kasus.
ini adalah bagian dari tracing kontak kasus satu
Pasien dengan identifikasi nomor.
Tahun.
Tiga. Subklaster 03.
Saya lanjutkan.
Dengan identifikasi.
Lima.
Tahun, gambaran sakit ringan sedang, imported kasus.
Saya lanjutkan lagi.
Pasien dengan identitas nomor 15, perempuan, 43 tahun, ini juga imported kasus.
Nomor 16.
Perempuan 17 tahun, ini terkait dengan pasien nomor 15.
Kontak eratnya pasien nomor.
15.
Saya lanjutkan lagi.
Pasien dengan nomor 17, laki-laki 56 tahun, ini imported kasus.
Saya lanjutkan lagi.
Nomor 18, laki-laki 50.
Saya lanjutkan lagi.
Nomor 19, laki-laki 40 tahun, ini juga imported case.
Sehingga hari ini jumlah kasus yang terkonfirmasi.
Konfirmasi positif sebanyak
Ini adalah penjumlahan dari yang sudah kita rilis di awal.
Pasien nomor 1 sampai dengan nomor
Hari ini saya menyampaikan nomor 7 sampai dengan nomor